Gali, by the way kan ini kan meskipun udah lewat dan kita sudah memilih dan menentukan pilihan kita kemarin 14 Februari gitu.
Lo memperhatikan nggak sih visi misi dari para calon pemimpin kita terkait dunia pendidikan?
Memperhatikan banget, tapi kalau visi misi on paper kan paper doang.
Ketika itu nggak diangkat dan nggak dibicarakan ya akan sama aja.
Ya menurutku pendidikan tuh belum benar-benar jadi fokus ya, karena yang diomongin tuh pasti itu-itu aja.
Kesejahteraan lagi, nggak bener-bener ngomongin tadi masalah assessment, masalah pendidikan keguruannya gimana gitu kan.
Masalah antara kesinkronan nih, sinkronisasi antara pemerintah pusat, daerah, satuan pendidikan, pengawas, kepala sekolah itu juga nggak diobrolin.
Masalah pelibatan orang tua itu gimana, itu juga nggak diobrolin.
Jadi nggak substansial sampai Sampai ke akarnya ya. banyak banget, nggak substansial.
Sampai ke akarnya masalah pendidikan buat teman-teman kita yang disabilitas gitu loh.
Kalau sekarang itu kan namanya, aduh aku lupa lagi nama pendidikannya.
Pendidikan inklusi itu juga nggak dibahas yang secara mendalam gitu.
Gimana orang-orang yang sekolahnya dibikin nih sekolah inklusi tapi nggak dikasih guru pendamping khusus.
Guru-guru yang nggak dapet basic tentang inklusi, tentang murid-murid yang punya disabilitas kan juga kebingungan ngajarinnya gimana gitu.
Sebelum pemerintahan baru, meskipun nggak baru-baru banget ya, kan keberlanjutan ceritanya.
Sebelum mereka menjalankan pemerintahan yang baru. Apa sih harapan lu?
Dengan sosok pemimpin baru yang akan mungkin punya prioritas-prioritas baru.
Kasih ruang buat guru tuh mengeluarkan pendapatnya sih.
Kasih ruang buat guru tuh berpendapat, berbicara gitu ya, apa yang sebenarnya dia butuhkan gitu.
Karena ya selama ini cuma kayak apa ya, sugar coating aja gitu.
Nggak beneran di address, nggak beneran dibenerin gitu masalahnya. Formalitas
Kesejahteraan udah pasti, itu udah pasti jadi masalah.
Tapi sebelum ngomongin sejahtera, kita lihat lihat dulu juga pendidikan keguruannya udah benar atau belum.
Seleksi keguruannya juga udah oke atau belum.
Ya gitu deh, banyak banget deh kayaknya hal-hal yang perlu diberesin dari sana.